Lingkup termohon untuk menangkalnya dan seterusnya dianggap diucapkan.
Pihak terkait memberikan keterangan yang pada pokoknya membantah dalil pemohon ako.
Dan seterusnya dianggap diucapkan.
Bahwa Presiden Joko Widodo melakukan pembiaran beberapa anggota menteri kabinet.
Dan pejabat negara lain untuk terlibat aktif dalam kampanye pasangan calon nomor urut 2.
Menteri Perdagangan mengkampanyekan anaknya, mengkampanye anak buahnya pada pemilu legislatif, anaknya pada pemilu legislatif dalam kunjungan kerja.
Ke Pasar Klender, Jakarta Timur, dan seterusnya dianggap diucapkan.
Pemohon mengajukan bukti P54, Bawaslu menyampaikan keterangan yang pada pokoknya.
Dan seterusnya dianggap diucapkan.
Bawaslu mengajukan bukti PK 92, bukti PK 100, dan bukti PK 101.
Bahwa setelah mahkamah memeriksa secara saksama dalil pemohon, jawaban termohon.
Keterangan pihak terkait, bukti bukti surat tulisan yang diajukan pemohon.
Dan keterangan Bawaslu beserta bukti bukti yang diajukan.
Mahkamah mempertimbangkan dugaan pelanggaran pemilu yang dilakukan oleh Menteri Perdagangan.
Zulkifli Hasan telah ditindaklanjuti oleh Bawaslu sesuai dengan tugas, kewenangan, dan kewajibannya.
Adapun Bawaslu tidak dapat menindaklanjuti laporan atau temuan terhadap peristiwa tersebut.
Pengaturan terkait dengan kegiatan yang dapat dikategorikan sebagai kampanye.
Dan dilakukan sebelum masa kampanye dimulai.
Dalam hal ini, pengaturan yang terdapat dalam undang undang pemilu maupun PKPU.
Tidak memberikan pengaturan lebih lanjut terhadap segala bentuk tindakan dan kegiatan.
Yang memberikan dukungan kepada peserta pemilu sebelum dan sesudah masa kampanye.
Bahwa berdasarkan pertimbangan di atas dan sebagaimana telah dipertimbangkan.
Dalam pertimbangan hukum sebelumnya, kekosongan hukum demikian.
Menjadi perhatian serius untuk pelaksanaan pemilu ke depan, termasuk pemilu kada yang akan datang.
Dengan demikian, menurut mahkamah, dalil pemohon akuo adalah tidak beralasan menurut hukum.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengeluarkan candaan terkait bacaan dan gerakan sholat.
Yang dikaitkan dengan kontestasi pemilu presiden dan wakil.
Pada pertemuan dengan Asosiasi Pedagang Pasar Seluruh Indonesia (APSI) di Semarang dan seterusnya dianggap dibacakan.
Pemohon mengajukan bukti P27 sampai dengan bukti P29 serta saksi Mirza Zulkarnain dan Anis Prijo Ansari.
Bawaslu menyampaikan keterangan dan seterusnya dianggap dibacakan, diucapkan.
Bawaslu mengajukan bukti PK 33, bukti PK 34.
Bukti PK 65 sampai dengan bukti PK 70 serta saksi Nurholik.
Bahwa setelah mahkamah memeriksa secara saksama dalil pemohon, jawaban termohon.
Keterangan pihak terkait, bukti bukti surat tulisan, dan lainnya.
Serta saksi yang diajukan pemohon, keterangan Bawaslu.
Beserta bukti bukti dan saksi yang diajukan serta fakta hukum yang terungkap dalam persidangan.
Mahkamah mempertimbangkan dugaan pelanggaran pemilu.
Pemilu yang dilakukan oleh Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan telah ditindaklanjuti oleh Bawaslu.
Sesuai dengan tugas, kewenangan, dan kewajibannya.
Namun, dalam menarik kesimpulan terkait dugaan pelanggaran pemilu terhadap peristiwa tersebut.
Bawaslu belum memperhatikan aspek lain seperti penggunaan fasilitas negara.
Citra diri dilakukan dalam pelaksanaan tugas penyelenggaraan negara.
Maupun waktu pelaksanaan yang berada dalam tahapan kampanye pemilu.
Hal demikian terjadi karena tidak adanya.
Persyaratan baku maupun tata urut atau pisau analisis yang harus digunakan oleh Bawaslu.
Dalam menentukan bagaimana suatu peristiwa dianggap memenuhi atau tidak memenuhi syarat material.
Sehingga menyebabkan penarikan kesimpulan dari peristiwa yang diduga terdapat pelanggaran pemilu.
Tidak dilakukan secara komprehensif.
Sementara mahkamah tidak dapat mempertimbangkan lebih lanjut berkenaan dengan hal tersebut.
Tindakan oleh Bawaslu, juga bukti tentang penggunaan fasilitas negara terhadap menteri yang bersangkutan.
Tidak secara detail dibuktikan lebih lanjut dalam persidangan.
Oleh karena itu, mahkamah tidak mendapat keyakinan akan kebenaran dalil pemohon aku.
Bahwa berdasarkan pertimbangan hukum di atas, menurut mahkamah, dalil pemohon aku adalah tidak beralasan menurut hukum.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menghadiri peresmian sumur bor di Sukabumi, Jawa Barat.
Dan seterusnya dianggap diucapkan.
Pemohon mengajukan bukti P56 dan bukti P57.
Bawaslu menyampaikan keterangan yang pada pokoknya.
Dan seterusnya dianggap diucapkan.
Bawaslu mengajukan bukti, bukti PK 93, bukti PK 102, dan bukti PK 100.
Bahwa setelah mahkamah memeriksa secara saksama.
Dalil pemohon, jawaban termohon, keterangan pihak terkait.
Bukti-bukti surat tulisan yang diajukan oleh pemohon.
Keterangan Bawaslu beserta bukti bukti yang diajukan.
Mahkamah mempertimbangkan sebagai berikut.
Bahwa pemohon mempermasalahkan unggahan video kegiatan Kementerian Pertahanan.
Yang dilakukan oleh Prabowo Subianto sebagai Menteri Pertahanan dalam akun resmi media sosial Partai Gerindra.
Untuk membuktikan dalilnya, pemohon tidak melampirkan alat bukti berupa video yang diunggah oleh akun resmi media sosial Partai Gerindra.
Sebagaimana yang menjadi pokok permasalahan yang didalilkan oleh pemohon.
Melainkan melampirkan tangkapan layar berupa cuplikan video yang justru berasal dari akun resmi media sosial lain.
Dengan demikian, bukti yang dilampirkan oleh pemohon tidak dapat membuktikan adanya pelanggaran kampanye.
Pemilu yang dilakukan oleh Prabowo Subianto.
Tiga, bahwa berdasarkan hasil pengawasan Bawaslu.
Dan berdasarkan kajian awal laporan terkait pelanggaran pemilu dalam kegiatan Kementerian Pertahanan.
Tidak terdapat larangan bagi akun media sosial untuk menyebarluaskan kegiatan suatu kementerian.
Sepanjang tidak merugikan hak orang lain.
Hal ini tidak pula dapat dikatakan sebagai pelanggaran terhadap ketentuan pasal.
280 ayat 1 huruf H Undang-Undang.
Pemilu karena berdasarkan bukti yang dilampirkan.
Oleh pemohon yang merupakan tangkapan layar dari berita terkait kegiatan.
Pemohon mendalilkan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menghadiri acara di Banyumas dan Kuningan serta program bedah rumah dan seterusnya dianggap diucapkan.
Pemohon mengajukan bukti P57. Bawaslu menyampaikan keterangan pada pokoknya dan seterusnya dianggap diucapkan. Bawaslu mengajukan bukti PK 100.
Bahwa setelah mahkamah memeriksa dengan seksama dalil pemohon, jawaban termohon, keterangan pihak terkait, bukti-bukti surat tulisan yang diajukan oleh pemohon.
Keterangan Bawaslu beserta bukti-bukti yang diajukan mahkamah mempertimbangkan sebagai berikut.
Satu, bahwa pemohon tidak dapat menerangkan secara rinci ataupun memberikan bukti yang cukup terkait kegiatan bedah rumah di daerah Cilincing, Jakarta Utara.
Maupun kegiatan yang dilakukan oleh Prabowo Subianto di Banyumas.
Dan Kuningan, termasuk adanya keterlibatan Babinsa dalam melakukan pendataan KTP dan KK, pendataan KTP dan KK.
Baik dalam permohonan pemohon maupun fakta hukum dalam persidangan.
Dengan demikian, mahkamah tidak dapat menilai lebih lanjut bukti yang diajukan oleh pemohon.
Bahwa terlebih hasil pengawasan Bawaslu telah menjelaskan tidak adanya kegiatan bedah rumah yang dilakukan oleh Prabowo Subianto.
Di daerah Cilincing, Jakarta Utara.
Sehingga tidak dapat dibuktikan adanya ketidaknetralan yang dilakukan oleh anggota Babinsa.
Sebagaimana yang didalilkan oleh pemohon.
Bahwa berdasarkan uraian pertimbangan hukum di atas, menurut mahkamah dalil pemohon aku adalah tidak beralasan menurut hukum.
Bahwa pemohon mendalilkan adanya kehadiran Mayor Teddy dalam acara debat calon presiden dan wakil presiden debat capres tahun.
Dan seterusnya dianggap diucapkan.
Pemohon mengajukan bukti P lima.
Bawaslu menyampaikan keterangan pada pokoknya.
Dan seterusnya dianggap telah diucapkan.
Bawaslu mengajukan bukti PK 96.